Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri kegiatan pemberian bantuan kepada madrasah yang terkena dampak gempa di Cianjur, Jawa Barat.
Senang nggak? Tanya Puan kepada para guru madrasah yang hadir mengenai rencana bantuan uang untuk mereka.
Senang, jawab guru-guru serentak.
Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri kegiatan penyerahan bantuan kepada madrasah yang terkena dampak gempa di Cianjur, Jawa Barat.
Bantuan diberikan disertai arahan kepada 400 kepala madrasah, guru dan staf madrasah yang menjadi korban gempa.
Dalam kegiatan bertema peningkatan kompetensi guru dan tenaga kependidikan itu,
Puan menyinggung soal sarana dan prasarana kegiatan belajar mengajar.
Yang juga memerlukan bantuan.
Lebih lanjut, ia berpesan agar para guru madrasah terus bersemangat mendidik anak murid.
Meski dalam kondisi terbatas akibat gempa.
Puan juga mendorong agar guru madrasah dapat mensinergikan kurikulum pendidikan Islam dengan nilai-nilai kebangsaan.
Perempuan pertama yang menjabat Ketua DPR RI itu pun meminta Kemenag menyerahkan bantuan dana bagi para guru madrasah paling lambat Maret.
Puan mengingatkan Kemenag agar menyalurkannya langsung ke rekening guru penerima bantuan.

Tujuannya baik ada masalah itu. Kata ya Pak Direktur, paling lambat Bu bulan Maret ini, ya kan Pak? Bulan Maret ini sampai akhir bulan, bener ya Pak? Saya sampai gitu, bener Bu, bener Bu.
Ada 65 lembaga madrasah yang terkena dampak gempa Cianjur.
Saat ini persiapan pembangunan kembali sudah dilakukan dengan berlangsungnya proses pembangunan satu lembaga oleh Kementerian PUPR.
Puan menyebut mendapat informasi Kemenko PMK dan Kementerian PUPR telah menyiapkan dana 1,7 triliun rupiah untuk rehabilitasi dampak gempa Cianjur.
Langsung saya tadi sebelum datang ke sini, saat mau makan siang saya telepon-telepon, telepon ke Menko PM.
Telepon ke teman-teman yang kemudian mengurus terkait dengan masalah anggaran tersebut.
Alhamdulillah ternyata katanya uangnya itu udah dari Kementerian Keuangan.
Jadi saya tanya, ini Kementerian Keuangan kapan akan
Turun dari mobil, Pak Bupati langsung, Bu.
Alhamdulillah ternyata uangnya 1,7 triliun sudah ada dan akan diturunkan.
Secara khusus, Puan juga mengaku senang karena madrasah memiliki banyak guru perempuan.
Sebagai tenaga pendidik.
Berdasarkan data dari Kemenag, 60% guru madrasah berjenis kelamin perempuan.